Dengan membawa berbagai macam tempat air, warga Ancol Pademangan, Jakarta Utara.
Mendatangi truk tangki yang membawa bantuan air bersih pada Senin malam. Warga pun harus
Mengantre untuk mendapatkan air bersih dari truk tangki tersebut. Bantuan air bersih ini
Karena adanya permintaan dari warga. Penyebabnya, sudah sepekan terakhir ini keran di rumah warga.
Tak mengeluarkan air imbas pipa Pamjaya yang bocor akibat proyektor di Jalan RE Martadinata.
Sebagian warga terpaksa membeli air isi ulang untuk kebutuhan sehari-hari, seperti untuk mencuci,
Mandi, dan dikonsumsi. Salah seorang warga mengaku bantuan.

Datangnya 3 hari sekali tidak cukup untuk kebutuhan mereka.
Sampai Nangis lah sampai enek ke sini nih. Gatal. Gatal enek ke sini nih. Buat nahan gatal ibu sampai nangis tuh. Hah? Iya, sampai ke kepala-kepala loh. Bener rasain.
Sementara itu, Site Operational Manager Proyek Tol Ancol Timur, Agus Mulyana mengatakan, sebelum
Mengerjakan proyek, pihaknya sudah berkoordinasi dengan Pamjaya. Namun
Terjadi miskomunikasi sehingga pengeboran mengenai pipa Pamjaya. Sudah. Setelah kejadian pun saya
Udah koordinasi dengan PAM, itu udah orang PAM-nya langsung terjun ke lapangan, udah diperbaiki. Oh gitu.
Mungkin ini kan perlu waktu beberapa hari karena harus direlokasi sebagian gitu. Hingga kini petugas masih
Melakukan perbaikan pipa Pamjaya yang bocor tersebut. Tim Liputan CNN Indonesia.